Ada tugas buat kamu. Ajak satu orang lagi, Pendi.
Kalian ke markas sekarang.
Tugas kamu di sini.
Kita ke markas sekarang. Siap. Tugas kamu di sini. Siap. Tugas kamu di sini. Siap.
Dia anak laki-laki kan?
Neng larang ikut lagi.
Takut ditanya-tanya sama bapak.
Kenapa Ceu Edo mundur?
Kan Neng maju.
Kalau Ece maju juga nanti tabrakan.
Kan saya udah bisa geser aja.
Saya mau permisi dulu.
Mau langsung OTW. Oke, kita tunggu dia.
Apit, Budi, Chandra, dan Dewa.
Saya kasih tugas untuk menyingkirkan.
Tukang parkir di beberapa titik.
Setelah itu mereka diburu.
Dan dibantai satu persatu oleh anak buah Darman.
Waktu saya kontak Darman.
Katanya bukan atas perintah dia.
Mungkin dia dibayar sama orang-orang.
Yang sudah disingkirkan Apit, Budi, Chandra, dan Dewa.
Mereka dibayar tukang parkir.
Mereka memangnya punya uang.
Buat bayar anak buah Darman.
Mungkin mereka punya backing.
Itu yang harus kalian tahu.
Tugas kalian cari bekas anak buah Darman.
Sekalian cari siapa yang bayar mereka.
Selain itu, tugas kalian.
Menyelesaikan tugas teman-teman kalian.
Singkirkan orang-orang yang pegang pasar.
Jalan udah ada yang ngegantiin kamu?
Kalau sekarang kenapa?
Lagi jalan mau ke rumah mertua.
Disuruh betulin genteng.
Tadi malam merosot.
Gara gara kucing kawin.
Kamu udah gak markir?
Katanya gara-gara habis dipukuli orang.
Muka kamu sampai hancur kayak gini.
Saya dipukulinnya di perut.
Kegiatan kita cuma gini aja.
Dari warung ke warung.
Kamu mau pulang?
Mana hasil markir?
Kamu terus terang aja.
Kita lagi ada masalah.
Gak usah tahu dia malah.
Saya tuh sebenarnya kecewa sama Aos.
Karena nggak peduli masalah parkiran kita.
Masalah pekerjaan kita.
Kalau dilihat dari sejarahnya,
Dia yang harusnya paling punya kepentingan sama masalah parkiran kita.
Dia yang menemukan tempat itu.
Kalau harus kehilangan.
Harusnya dia yang merasa paling kehilangan.
Tapi kelihatannya dia santai aja.
Tapi justru lagi sibuk.
Di tempat kita udah ada orang lain yang parkir.
Bukan kata siapa-siapa.
Saya lihat sendiri.
Bos di mana?
Di warung tempat biasa kita markir.
Ada berapa orang yang parkir?
Kalau cuma satu orang.
Saya sama Jack mau ke sana.
Bukannya kita mau minta bantuan Kang Cecep?
Kalau cuma satu orang.
Saya sama Jack sekarang ke sana.
Aos ternyata nggak cuma sibuk masalah percintaan.
Dia masih mikirin tempat parkiran kita.
Dia sekarang di sana.
Di sana sudah ada orang lain yang parkir.
Kita hajar orang itu.
A, saya mau jalan dulu.
Parkiran sudah di.
Orang untuk di.
Distribusi dan parkiran. Siap. Sekarang kalian boleh.
Pergi.
Aku

tapi dia udah gitu ngerti
pegang orang orang kamu semua
cari beberapa orang untuk di pasar
ngurus retribusi dan parkiran
sekarang kalian boleh pergi